Kalau aku harus angkat kaki dari kantor aku.
Berarti kamu harus bisa ngusir Nawang dari rumah kamu juga.
Kalau enggak, aku akan lapor polisi.
Kalau kita yang sebenarnya bunuh Jaka.
Dan kita yang ambil harta jejaka semuanya.
Biar kita sama-sama hancur.
Nggak peduli soal Rizky.
Pokoknya aku mau Nawang keluar dari rumah.
Kamu segera, sekarang juga. Atau
Kamu mau aku buka?
Semua kesalahan lama kamu. Ya harusnya kalian tahu sendiri lah kalau misalnya My Prince pergi, kalian harus.
Nuntun gue. Gue sih mau aja ya kejar sendiri, tapi nanti ketahuan dong kalau gue pura-pura buta.
Saya pemilik kafe kenangan ini.
Perkenalkan, nama saya Pangeran Alexander.
Dan kita dari.
Ini kafe isinya oma-oma sama opa-opa semua.
Apa gue salah lihat ya?
Lihat mata Daddy.
Daddy lupa kalau aku tuh buta.
Lepas sandiwara kamu.
Masalah kebutaan kamu, Mel.
Please selamatin aku, Dad.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Daddy gak akan maafin diri Daddy sendiri.
Aku takut banget.
Daddy sayang sekali sama kamu.
Untung tadi Pak Remon gak maksa aku untuk nganter pulang.
Kalau dia nganter, yang ada dia pasti tahu kalau aku tinggal di rumah Lydia.
Iya, aku baru pulang.
Kok kamu kayaknya khawatir banget?
Pokoknya aku mau.
Nawang keluar dari rumah kamu segera.
Sekarang juga aku kasih waktu kamu 2 hari.
Mereka itu bom waktu buat kita.
Kamu gak sadar itu apa?
Kamu ada masalah?
Lid, kalau kamu ada masalah cerita ke saya.
Saya pasti akan berusaha untuk bantuin kamu cari jalan keluar.
Saya nggak ada masalah apa-apa kok, Bu Nawang.
Oh iya, tadi kan saya mampir ketemu Pak Remon.
Jangan-jangan selama ini Bu Nawang yang minta Pak Remon menghancurkan Alex.
Karena kayaknya Bu Nawang sama Pak Raymond makin deket.
Bu Nawang ada urusan penting sama Pak Remon.
Tadi janjian ketemuan?
Tadi tuh saya sama Pak Remon gak.
Sengaja ketemu.
Udah gitu, Pak Remon kan ngajakin ngobrol.
Gitu aja sih, nggak ada yang penting.
Tadi membicarakan soal keluarnya Bu Nawang dari kantor Pak Alex.
Saya nggak ngasih tahu kalau saya keluar dari kantor Pak Alex.
Karena saya lihat Pak Remon itu lagi sedih ya.
Kayaknya dia mikirin masalah anaknya.
untung bu nawang gak bahas apa apa ya pak raymond
Itu ke Pak Remon.
Karena kalau Pak Remon tahu dan marah.
Dia pasti akan makin neken Alex.
Dan Alex pasti akan nekan aku juga.
dan alex pasti akan neken aku juga
Bu Nawang istirahat aja dulu ya.
Iya, saya duluan ya.
Hari ini sebagian karyawan sudah berkemas.
Dan kita sudah siap.
Jika besok harus pindah kantor ke gedung yang lama.
Kamu aja yang urus itu, Lin.
Ngadepin semuanya ini.
Baik, Pak Alex, saya mengerti.
saya permisi pak

Kemon ternyata benar-benar membuktikan omongan dia.
Setelah dia buat bisnis aku berantakan.
Sekarang dia mau ambil aset-aset aku.
Walaupun itu gak secara langsung.
Yang tadinya aku harapin bisa bantu aku.
Ternyata nggak bisa.
Harapin.
Aku harus minta bantuan Lydia.
Iya, kenapa, Lex?
Kamu udah usir Nawang dari rumah kamu kan?
Lex, terus terang.
Aku tuh berat untuk ngomongnya.
Tolong jangan paksa aku ya, Lex.
Untuk ngusir Nawang dari rumah kamu.
Tapi sekarang aku udah gak peduli lagi.
Bisnisku sudah hampir hancur.
Pangeran sudah pergi dari rumah.
Aku.
Gue gak tau dia ke mana.
Jadi aku nggak mau kehilangan dua-duanya.
Lex, Lex, kamu tenang dulu.
Jangan sampai kamu salah ngambil keputusan.
Gimana aku bisa tenang dalam keadaan kayak gini?
Aku akan bongkar rahasia semua tentang Jaka.
Kalau kamu ngelakuin itu.
Kamu juga yang masuk penjara nanti.
Kamu gak mikir sampai situ?
Aku nggak peduli lagi.
Sekarang aku nggak peduli lagi.
Jangan gegabah, Lex.
Pokoknya aku ingetin kamu, Lid.
Kalau aku harus angkat kaki dari kantor aku.
Berarti kamu harus bisa ngusir Nawang dari rumah kamu juga.
Kalau kita yang sebenarnya bunuh Jaka.
Dan kita yang ambil hartanya Jaka semuanya.
Biar kita sama-sama hancur.
Jangan tutup teleponnya, Lex.
Ini nggak boleh terjadi.
Aku gak mau masuk penjara.
Kalau sampai aku masuk penjara.
Rizky pasti akan menjauh dari aku.
Enggak, aku gak mau.
Aku gak mau kehilangan anakku sendiri.